Bapak suka es campur nggak?
Makan es campur itu punya dua manfaat sekaligus, Pak.
Pertama, bisa menghilangkan haus.
Kedua, bisa menghilangkan lapar juga.
Saya haus dan lapar sekaligus.
Kamu ada-ada aja ya.
Bukan ada-ada aja, Pak.
Nggak ada uang pas.
Nggak ada, Bang.
Saya nggak ada kembalian.
Alasan biasa nggak minta kembaliannya ya?
Hari ini saya udah narik 4 penumpang.
Ongkosnya 10.000 semua.
Pakai uang 20 ribuan semua.
Nggak ada kembalian.
Akhirnya mereka ikhlas, ridho.
Uang kembaliannya gak diminta.
Yaudah nih, ambil aja kembalinya.
Kamu makan pisang sambil jongkok garuk-garuk kepala.
Kayak Sarimin aja.
Temenin siapa?
Kamu nggak tahu Sarimin?
Itu monyet.
Barusan saya dirampok.
Dompet saya diambil.
Isinya uang 100.000.
KTP sama SIM.
Nggak punya KTP.
Nggak punya SIM.
Pinjam. Pinjam korek juga.
Nggak boleh pakai ember, Mbak.
Tolong, darurat.
Bensin, maju, kebakaran.
Balikin dompet dia, harus utuh.
Tambahin 50.000 buat beli bensin.
Sama ongkos bolak-balik ke sini.
Ini pistol ya, Pak?
Ini dompet saya.
Saya nggak perlu dompet kamu.
Isinya perlu, Pak.
Saya perlu bajai kamu.
Kalau mobil itu jalan.
Itu siapa, Pak?
Bapak tahu dari mana?
Kamu nggak perlu tahu.
Kau sendiri siapa?
Saya udah pakai jaket kulit warna hitam kayak begini.
Masa kamu nggak tahu siapa saya?
Saya ini intel, tahu?
Bapak suka es campur nggak?
Makan es campur itu punya dua manfaat sekaligus, Pak.
Pertama, bisa menghilangkan haus.
Kedua, bisa menghilangkan lapar juga.
Saya haus dan lapar sekaligus.
Kamu ada-ada aja ya.
Bukan ada-ada aja, Pak.
Dari tadi saya narik belum minum, belum makan.
Saya haus dan lapar sekaligus.
Boleh ya, Pak?
Saya mau jajan es campur dulu.
Pak Intel.
Mangkok aja dibawa. Mangkok saya kenapa bawa kabur?
Bajaj saya dibawa kabur.
Yang bawa kabur bajaj itu kan bukan saya.
Kenapa segitu bawa kabur mangkok saya? Bayar.
Mangkoknya, es campurnya.
Ayo kita kejar. Duduknya majuan.
balik balik balik
pak kembaliannya belum

Kan tadi saya udah makan es campur.
Saya bukan nyuruh makan.
Tapi awasi target dari jarak dekat.
Kenapa nggak bapak aja yang masuk?
Dia pasti tahu kalau saya ini intel.
Saya udah makan es campur.
Saya nggak kepengen makan.
Makan es campur kan sebetulnya minum juga.
Jadi nggak pesan minum juga?
Kalau nggak makan, nggak minum.
Ke sini mau apa?
Saya yang mau minum, adanya apa aja?